Ponzi, piramida, money game, dan berbagai jenis penipuan berkedok investasi lainnya.
Kerap timbul di tengah meningkatnya minat masyarakat untuk menyisihkan uangnya untuk berinvestasi.
Iming-iming imbal hasil yang tinggi dalam waktu cepat tak jarang membuat masyarakat tergiur.
Hingga tanpa sadar masuk dan terjebak dalam penipuan hingga menyebabkan gagalnya tujuan investasi.
Bagaimana OJK kemudian mengawasi maraknya modus penipuan berkedok investasi ini?
Kami akan membahasnya langsung dengan Ketua Satgas Waspada Investasi Bapak Tongam L. Tobing.
Dari Otoritas Jasa Keuangan. Selamat pagi, Pak Tongam.
Selamat pagi, kabar baik Pak.
Pak Tongam, ini kita langsung saja bagaimana saat ini perkembangan supervisi terhadap produk keuangan.
Yang diambil oleh masyarakat, terutama di masa pandemi ini oleh Satgas Waspada Investasi?
Ya, terima kasih Pak. Jadi penawaran-penawaran investasi ilegal saat ini tetap ada di masyarakat kita.
Kalau kita lihat data yang ada saat ini, dalam 10 tahun terakhir ini,
Kerugian masyarakat akibat investasi ilegal itu mencapai 117.
Triliun rupiah. Nah, ini memang merupakan suatu kejahatan terhadap perekonomian masyarakat.
Dan jumlah entitas yang dihentikan oleh Satgas Waspada Investasi juga mengalami peningkatan.
Terutama di tahun 2019. Di sana ada 442 investasi legal yang kami hentikan.
Kemudian diblokir melalui Kominfo, dan tahun 2020 menurun sedikit 347, dan 2021 sampai dengan bulan Juli.
Sudah mencapai 79 investasi ilegal. Nah, ini menggambarkan memang sampai dengan saat ini.
Penawaran-penawaran investasi yang menipu masyarakat kita masih ada di masyarakat kita.
Ciri-cirinya bisa kita lihat, yang pertama memang selalu menjanjikan keuntungan tidak wajar dan dalam waktu cepat.
Jadi masyarakat kita diiming-imingi cepat dapat mobil, dapat rumah.
Kemudian dengan bunga yang sangat tinggi tanpa risiko, ini ciri utamanya.
Kemudian juga tadi disampaikan bahwa bentuknya bisa money game, skema piramida.
Kemudian juga Ponzi yang pada dasarnya didasarkan pada rekrutmen anggota.
Jadi bonus-bonus itu diberikan bukan karena ada barang yang dijual.
Tetapi karena semakin banyak anggota yang masuk.
Oleh karena itulah cepat atau lambat kegiatan-kegiatan seperti ini akan bangkrut atau akan berakhir.
Karena tidak ada lagi member yang datang belakangan.
Kemudian mereka tidak punya legalitas yang jelas.
Jadi mereka tidak ada izin badan hukumnya, izin usahanya, izin kegiatannya.
Yang memang merupakan suatu keharusan dalam melakukan kegiatan di Indonesia.
Kalau kita lihat penyebabnya ya, kalau penyebabnya ini kita lihat dari dua sisi.
Dari sisi pelaku dan dari sisi masyarakat kita.
Dari sisi pelaku, memang dengan kemajuan teknologi informasi saat ini sangat mudah membuat aplikasi, situs web.
Atau melakukan penawaran melalui media sosial.
SMS yang memang mudah diakses oleh masyarakat kita saat ini.
Kemudian juga kita lihat banyak penawaran dari luar negeri yang memang dengan adanya internet tidak bisa dibatasi.
Ini juga menjadi penyebab utama dari banyaknya penawaran-penawaran di Indonesia.
Kemudian dari sisi masyarakatnya, ini kita lihat bahwa saat ini memang tingkat literasi masyarakat kita yang perlu kita tingkatkan.
Bagaimana mereka mengenal produk-produk investasi.
Sehingga mereka juga.
Tidak cepat masuk ke investasi legal ini.
Di samping itu juga.
Perilaku dari masyarakat kita, berbagai masyarakat kita yang mudah tergiur dengan iming-iming imbal hasil tinggi.
Ini tentunya menjadi sasaran edukasi kita kepada mereka agar bisa lebih waspada.
Ya, Pak Tongam, jika bicara soal legalitas ini sendiri,
Banyak juga kemudian perusahaan-perusahaan investasi ilegal yang kemudian mencomot nama perusahaan yang sudah legal.
Ataupun kemudian memakai otoritas jasa keuangan.
Padahal sebetulnya tidak memiliki legalitas.
Bagaimana bisa mengetahui bahwa benar-benar ini perusahaan yang menawarkan investasi tersebut yang kemudian masuk ke data pribadi investor memiliki legalitas yang akurat?
Ya, duplikasi atau pencatutan nama-nama perusahaan-perusahaan yang legal oleh para pelaku investasi legal ini memang saat ini marak juga terjadi.
Di mana mereka melakukan penawaran yang mirip dengan entitas yang legal.
Dengan membuat suatu website dengan mengcopy website yang legal, kemudian di belakangnya ditambahkan penawaran-penawaran investasi yang pada dasarnya bukan merupakan produk dari entitas yang legal tersebut.
Oleh karena itu kami juga menghimbau masyarakat apabila menerima penawaran-penawaran yang ciri utamanya adalah memberikan keuntungan yang tidak wajar dalam waktu cepat, agar tetap mengecek kepada kontak center dari entitas yang dinyatakan atau diduplikasi tersebut.
Karena bagaimanapun juga entitas-entitas yang legal ini pada dasarnya memang tidak melakukan penawaran dengan keuntungan-keuntungan yang tidak wajar dan juga dengan investasi tanpa risiko.
Kewaspadaan masyarakat untuk mengecek kembali mengenai entitas entitas yang menawarkan ini perlu dilakukan.
Di samping itu juga perlu diwaspadai bahwa penawaran-penawaran investasi legal dengan mencatut nama-nama perusahaan-perusahaan legal ini muncul di berbagai media sosial.
Di SMS, kemudian di Telegram yang saat ini menjadi marak. Bahwa di dalam Telegram itu kita dibuat dalam satu grup, kita masuk di sana, kemudian ada penawaran-penawaran yang sangat menggiurkan.
Dan tentunya ada beberapa masyarakat.
Juga yang masuk ke investasi-investasi yang ditawarkan itu karena memang memberikan keuntungan yang sangat besar dengan jumlah yang besar dan waktu yang sangat singkat.
Oleh karena itu masyarakat kami sampaikan bahwa di dalam Telegram apabila ada penawaran-penawaran investasi yang memasukkan masyarakat dalam satu grup itu adalah ilegal.
Oke, Pak Tongam, coba kita mengilustrasikan jika seseorang kemudian mendapatkan tawaran investasi ilegal dari grup Telegram ataupun SMS, apa kemudian yang first thing first yang harus dilakukan oleh investor ini?
Jika memiliki ketertarikan sebetulnya untuk menerima penawaran yang masuk di grup grup tersebut, apa yang bisa dilakukan untuk mencegah kerugian ataupun kegagalan investasi mereka?
Ya, kami mengharapkan masyarakat yang menerima penawaran-penawaran di dalam grup-grup seperti itu agar memblokir.
Pertama-tama kita blokir karena di dalam peraturan di dalam jasa keuangan tentunya ada larangan kepada jasa keuangan untuk melakukan penawaran langsung melalui media sosial tanpa seizin dari nasabah.
Oleh karena itu kami bisa pastikan bahwa penawaran-penawaran yang dilakukan melalui SMS atau Telegram atau media sosial tanpa izin dari nasabah itu adalah sesuatu yang memang melanggar ketentuan.
Oleh karena itu masyarakat diminta untuk memblokir.
Kemudian juga kami sangat mengharapkan bantuan masyarakat apabila ada penawaran-penawaran investasi yang dilakukan secara di melalui media sosial, SMS, Telegram yang bersifat pribadi tentunya.
Yang tidak bisa kita ketahui sebelumnya, agar bisa melaporkan ke kami di Satgas Waspada Investasi untuk kami lakukan penanganan.

Oke, itu yang bisa dilakukan dan lagi-lagi bisa dipastikan jika penawaran investasi tersebut dilakukan melalui media sosial ataupun SMS atau grup WhatsApp bisa dibilang itu investasi ilegal begitu ya, Pak Tongam?
Ya, sepanjang memang itu tidak merupakan suatu persetujuan kita untuk dilakukan penawaran kepada kita.
Pak Tongam, ini jika kita melihat banyaknya modus investasi ilegal yang berkembang di masyarakat, begitu di tengah.
Sebetulnya di tengah meningkatnya minat investor untuk berinvestasi di kala pandemi COVID-19 saat ini,
Modus penipuan apa yang paling saat ini menonjol dan menjadi perhatian khusus dari Satgas Waspada Investasi, Pak Tongam?
Iya, banyak sekali memang modus-modus yang menawarkan investasi.
Kalau kita lihat di bidang pasar modal, masyarakat perlu hati-hati.
Banyak sekali sekarang ini modus-modus yang berkedok penasihat keuangan.
Yang juga melakukan kegiatan penasihat investasi yang harusnya dapat izin dari OJK.
Oleh karena itu investor di pasar modal kami harapkan supaya tetap keputusan investasi jual atau beli itu ada di tangan investor.
Jangan diserahkan kepada yang lain.
Karena itu perlu kita sadari juga bahwa semua investasi itu memiliki risiko.
Jadi kalau ada yang menawarkan
Investasi saham atau produk-produk di pasar modal yang memberikan keuntungan yang fix.
Karena bagaimanapun juga investasi ini tergantung pada mekanisme pasar.
Baik, baik. Jadi harus melihat juga bagaimana fundamental, kemudian volatilitas pasar yang terjadi dengan adanya sentimen-sentimen yang bergerak begitu.
Misalnya kita menitipkan uang tapi juga harus bisa mengawasi secara pribadi juga ya Pak Tongam.
Pak Tongam, ada juga ini robot trading yang juga marak saat ini.
Bagaimana kemudian masyarakat bisa mengenali robot trading yang ini boleh diambil begitu otomatisasi ini.
Dan juga ini robot trading ini bisa menimbulkan atau bisa menyebabkan fraud bagi para nasabah atau investor, Pak Tongam.
Ya, mengenai robot trading ini juga menjadi salah satu perhatian dari kami Satgas Waspada Investasi.
Yang pasti kita sampaikan kepada masyarakat bahwa robot trading ini adalah suatu alat sebenarnya.
Alat yang bisa saja salah atau tidak akurat dalam prediksi mengenai perdagangan.
Di dalam trading tentunya.
Nah, trading melalui robot trading ini juga banyak sekali sekarang penawaran-penawaran yang ada dari beberapa perusahaan yang mengatakan bahwa.
Tidur saja dibayar begitu.
Jadi sehingga masyarakat kita akan terbuai tentunya.
Oleh karena itu kami mengharapkan kepada masyarakat juga agar lebih cerdas mengenai robot trading ini.
Tidak ada sesuatu keuntungan yang pasti di robot trading ini.
Karena di dalam trading ini pasti ada lawan kita juga untuk jual beli.
Di mana mereka juga ya akan.
Kadang untung, kita juga kadang-kadang rugi seperti itu.
Jadi di dalam robot trading ini yang pasti masyarakat kita agar mengetahui bahwa ini hanya suatu alat yang memang bisa saja error.
Atau tidak bisa memprediksi bagaimana gejolak politik, kondisi bencana alam yang bisa mempengaruhi harga tentunya.
Dan juga kami sampaikan tadi bahwa di dalam robot trading ini jangan sampai masyarakat mempercayakan.
Untuk menyerahkan uang investasi kepada para agen atau.
Oleh karena itu semua keputusan investasi ada pada tangan investor.
Supaya memang risikonya itu bisa dimitigasi oleh para investor.
Jadi penyesalan pun tidak ada karena kita sendiri yang memutus.
Oleh karena itu jangan pernah serahkan uang untuk berdagang kepada pihak lain di dalam trading.
Kenali potensi risiko sebelum mengambil jenis atau produk investasi yang ingin digunakan begitu.
Pak Tongam, ini mungkin terakhir yang juga banyak menjadi keresahan masyarakat.
Tadi juga ada.
Informasi mengenai seseorang yang kemudian data pribadinya digunakan, kontaknya kemudian disebar.
Dan dikirimkan pesan yang tidak lazim, tidak layak begitu.
Ada penyalahgunaan data pribadi masuk ke dalam pesan di cellphone, telepon seluler begitu ya.
Menawarkan berbagai pinjaman investasi.
Bagaimana OJK bisa mengatur bekerja sama dengan institusi lain agar penyalahgunaan data pribadi ini
Tidak terjadi pada saat masyarakat berinvestasi.
Ya, mengenai penyalahan.

Memang jadi concern dari berbagai institusi tentunya.
Bahwa hal yang utama adalah kita lebih mengedukasi secara digital masyarakat kita agar lebih waspada.
Tidak memberikan informasi informasi yang tidak diperlukan oleh pihak lain.
contohnya yang paling nyata adalah dalam aplikasi pinjaman online ilegal
dimana para pelaku pinjaman online ilegal ini selalu meminta menasabah untuk mengizinkan semua data
Di mana para pelaku pinjaman online ilegal ini selalu meminta nasabah untuk mengizinkan semua.
Data dan kontak di HP untuk bisa diakses.
Nah, ini juga menjadi perhatian kita bahwa jangan sekali-sekali masyarakat menyampaikan izin atau orang lain mengakses semua data dan kontak di HP.

Keuangan yang formal yang berizin dari OJK.
Ini ada larangan tentunya untuk mengakses.

Kalau kita lihat di pinjaman online yang legal,
Di sana hanya bisa diakses tiga hal.
Pertama suara, lokasi, dan kamera. Tidak ada diizinkan, tidak diizinkan untuk mengakses data atau kontak di HP.
Oleh karena itu masyarakat diminta untuk tidak akses kepada pelaku pelaku industri yang ilegal ini.
Sehingga bisa lebih menjamin keamanan data pribadi.
Karena bagaimanapun juga data pribadi ini tetap menjadi concern dari pemerintah tentunya.
Dan kita harapkan undang-undang pelindungan data pribadi bisa segera kita dapatkan.
Kemudian bisa lebih melindungi masyarakat kita dari para pelaku yang menyebarkan data pribadi ini.
Baik, perlu ditekankan ya di garis bawahi, boleh akses data yang diperbolehkan hanya suara, lokasi, dan kamera.
Tapi untuk masuk ke dalam konteks itu merupakan suatu yang ilegal oleh Satgas Waspada Investasi.
Tidak diizinkan oleh OJK begitu ya, Pak Tongam.
Semoga dengan dialog ini bisa semakin terbuka pikiran masyarakat.
Sehingga bisa lebih mengantisipasi jika ada pesan pesan yang masuk dalam cellphone mereka.
Terkait dengan penawaran investasi ilegal sehingga tidak terjerat iming-iming palsu.
Untuk sementara terima kasih Pak Tongam L. Tobing, Ketua Satgas Waspada Investasi.
Sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini CNN Indonesia Today.
Selamat pagi Pak Tongam, sehat selalu.
Terima kasih, Pak.